Kita awali informasi pagi ini dari aksi pencurian yang dilakukan oleh satu keluarga.
Aksi pencurian telepon seluler ini terjadi di toko oleh-oleh di wilayah Singosari, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Aksi ini terekam kamera CCTV toko yang terpasang di sejumlah sudut.
Dalam rekaman CCTV berdurasi 2 menit ini, tampak dua orang dewasa dan satu anak masuk ke dalam toko.
Orang dewasa langsung mengalihkan perhatian penjaga toko dengan menuju rak bagian belakang untuk berpura-pura membeli oleh-oleh.
Saat penjaga toko sibuk melayani di bagian belakang, anak kecil itu dengan tenang mengambil telepon seluler di meja kasir milik penjaga toko.
Yang untuk yang cowok sama anak kecilnya itu udah kelihatan sendiri gitu loh.
Saya udah mau balik ke kasir, tapi orangnya ngotot kayak mau minta diskon itu, ngobrol, iya ngobrol terus.
Korban baru menyadari telepon selulernya hilang saat para pencuri keluar dari toko.
Hingga saat ini, polisi masih memburu para pelaku.

kalau kita liat suatu luar biasa unrealistic cuma harus di pilih ahmadi urut yaaak ayo
nah ini kan satu satunya